Antusias menyambut Presiden Joko Widodo mantu atau menikahkan putrinya.
Seorang tukang tambal ban di Jombang, Jawa Timur memberi kado khusus.
Ia menyiapkan replika burung Garuda berukuran 1 meter sebagai hadiah.
Tak mau menyia-nyiakan momen pernikahan putri Presiden Joko Widodo.
Kahiyang Ayu, seorang tukang tambal ban asal Jombang, Jawa Timur.
Membuatkan hadiah khusus untuk sang presiden dan putrinya.
Pria bernama Suparto ini membuat kado hasil karyanya sendiri.
Yakni replika burung Garuda dari bahan limbah kursi.
Dengan ukuran tinggi dan lebar hampir 1 meter.
Selama sekitar sepekan, Suparto mendesain burung Garuda ini.
Ia mengaku tertarik memberi hadiah kepada presiden yang akan mantu.
Karena sudah lama mengidolakan sosok Jokowi.
Kado burung Garuda ini akan dikirim Suparto ke rumah presiden di Solo, Jawa Tengah.
Melalui hadiah yang diberikan, Suparto ingin menyampaikan pesan kepada Presiden Jokowi.
Agar semakin tegar dan kuat dalam memimpin bangsa.
Serta menjaga NKRI.